Penurunan jumlah ponsel yang dipasarkan selama 2018 lalu ternyata tak berdampak pada pemasukan dari penjualan aplikasi ponsel.
Dan jika kita berbicara pemasukan, ini otomatis yang akan dihitung ialah cuan.
Dan dalam hal ini ada dua toko aplikasi yang bersaing secara ketat, apalagi kalau bukan App Store dan Play Store.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.